Deretan akuarium berkonsep aquascape ini dipamerkan di sebuah pusat perbelanjaan Kota Depok, Jawa Barat.
Dari 31 Mei sampai 19 Juni mendatang.
Di sini Anda bisa mengenal lebih dekat aquascape, sebuah seni merangkai taman air dalam wadah akuarium.
Ini sangat unik sekali ya, karena kan pameran ini jarang-jarang ada ya.
Kan karena saya juga lagi minat nih, pengen beli-beli yang kayak gini gitu.
Kan di rumah baru ada kolam, jadi ngeliat kayak gini unik-unik banget bentuknya.
Aquascape dapat tampil dengan aneka tema sesuai inspirasi seniman pembuatnya.
Dari pemandangan bukit hingga menyerupai hutan belantara yang semuanya memanjakan mata.
Pemilihan material yang baik dan tata letak yang seimbang menjadi kunci keberhasilan sebuah aquascape.
Dan pemilihan bahan juga harus benar, bersih, sesuaikan dengan tema atau apa yang mau kita buat.
Kita kan namanya aquascape ya dengan dimensi yang begitu kecil.
Itu kita dituntut untuk membagi ruang.
Seperti apa sih yang sekiranya semuanya dapat misalnya.
Dari sudut pandangnya dapat, dari jauh dekatnya dapat.
Aquascape biasanya menggunakan tanaman air hidup sebagai hiasannya.
Yang populer adalah pakis lidah dan giant hairgrass.
Sementara agar pemandangan taman dalam airnya menonjol,
Ikan yang digunakan biasanya yang berukuran.
Berbeda dengan akuarium pada umumnya, aquascape ini lebih mementingkan atau menonjolkan tanamannya daripada ikannya.
Karena itu tata cahaya ini penting sekali.
Biasanya menggunakan cahaya dari lampu LED seperti ini.
Sementara suhu airnya harus tetap dijaga antara 22 sampai 26 derajat Celcius.
Selain sebagai hiasan, aquascape juga bisa menjadi ladang bisnis yang menjanjikan.
Harga sebuah aquascape bisa mencapai jutaan hingga puluhan juta rupiah.
Tergantung ukuran aquarium.
tergantung ukuran aquascapenya
Komposisi dekorasi yang digunakan.
Tertarik untuk mencoba?
Pastikan Anda mempelajari teknik membuat aquascape terlebih dahulu ya.
Victor Pangaribuan, Fikri Adin, Depok, Jawa Barat.